Kalau memang mereka berdua terbawa arus sungai ini.
Kemungkinan mereka. Alam, stop. Aku yakin mereka berdua pasti masih. Oke, hati-hati. Tidak, aku harus melakukan sesuatu.
Risa, Alam, aku harus menolong mereka.
Syukur kalian berdua selamat.
Terima kasih banyak ya, Ki.
Kita semua selamat.
Kalau memang mereka berdua terbawa arus sungai ini.
Aku yakin mereka berdua pasti masih selamat.
Kita pergi bersama.
Pulang juga harus bersama.
Sebenarnya di hati gue yang paling dalam.
Gue mau mereka selamat.
Makanya kita harus melakukan pencarian lagi.
Kay, kita terlalu beresiko kalau melakukan pencarian malam-malam begini, Kay.
Kita bisa celaka kayak tadi lagi.
Iya bener, Kay.
Mendingan sekarang kita istirahat dulu.
Kita lanjutin lagi besok pagi.
Akhirnya kita ketemu juga.
Dalam perjalanan kami ke sini.
Kami berusaha mencari Sekar dan juga Alina.
Tapi sayangnya mereka tidak ada di tanah Sumatera.
Jadi kita tidak menemukan mereka sama sekali.
Tidak, Gumara.
Justru aku mendapatkan bukti kalau mereka benar-benar berada di Sumatera.
Mereka sempat bersinggah di Losmen Kalianda.
Mereka adalah Sekar, Alina, Putra Alam, dan kawan yang bernama Sakti.
Tapi mereka tidak lama. Setelah itu mereka pergi kembali.
Sakti. Sakti adalah anaknya Kiratus.
Paranormal yang ada di Jakarta itu.
Dan anak saya, Sekar, juga sempat memberitahu kepada saya bahwa dia kenal dengan Sakti di tempat kuliahnya dia.
Benar, Gumara. Dan aku juga sempat menemukan mobil yang mereka tumpangi.
Tapi mereka tidak ada. Dan sepertinya mereka sedang diburu dengan orang-orang jahat.
Mereka dalam bahaya.
Kalau begitu sekarang juga kita harus melacak keberadaan mereka.
Selain bekas aroma api unggun.
Saya juga mencium bekas aroma pertarungan di sekitar sini.
Alina, bagaimana keadaan dia sekarang?
Di sekitar sini ada bau sirih.
Ya, saya mencium aroma sekar.
Tapi saya juga tidak pasti.
Dan memang yang saya cium itu adalah bau sirih.
Kalau begitu pasti sekarang mereka itu sedang dalam bahaya.
Pasti mereka sedang diincar oleh musuh yang sengaja menyimpan sari minyak sirih itu.
Gawat, ini benar-benar gawat. Kita harus segera menemukan mereka.
Begini, kita bagi dua saja.
Aku dan Gumara pergi ke arah barat.
Dan kalian berdua pergi ke arah utara.
Karena dua arah inilah yang aku yakini mereka perginya ke sana.
Aku mempunyai firasat yang sangat buruk.
Akan terjadi huru hara yang sangat besar di keluarga kita.
Aku tidak mau kehilangan Alina, Ali.
Kau harus tenang, Karina.
Semua yang terjadi dalam hidup ini itu adalah takdir.
Tergantung kemauan kita. Kita ingin mengubah atau tetap pada takdir itu.
Kita harus berusaha.
Untuk mengubah takdir itu.
Karena saya yakin kita pasti bisa menemukan Alina.
Waktu kau berhasil keluar dari arus sungai itu, gimana kau melakukannya, Kay?
Apa kau pernah melakukan latihan?
Jurus ini sebelumnya.
Iya, Kay. Kalau nggak kayak gitu tadi, kita udah tamat semuanya.
Lo sering banget sih nyelamatin kita semua.
Aku gak mau ngebahas soal itu sekarang.
Lo masih kepikiran ya sama Sakti sama Alina?
Aku yakin mereka berdua pasti masih hidup.
Buktinya di sepanjang aliran sungai mereka nggak ada.
Di bawah air terjun juga mereka nggak ada.
Kalau seandainya mereka masih hidup sekarang.
Mereka ada di mana ya?
Kita harus percaya kita bisa menemukan mereka.
Mulai besok pagi kita akan menyisiri sungai itu.
Tapi mereka berdua pasti terluka parah.
Dan bisa jadi.
Kau punya perasaan dengan Sakti, Kay?
Kalau aku lihat, kau benar-benar khawatir dengan Sakti.
Perasaan seperti apa maksudmu, Alam?
Kamu salah, Alan.
Rasa yang aku miliki buat Sakti itu bukan rasa cinta terhadap lawan jenis.
Tapi rasa sayang kepada seorang sahabat.
Aku peduli, aku khawatir sama dia.
Tapi aku gak cuma mengkhawatirkan Sakti aja.
Aku juga mengkhawatirkan Alina.
Tapi aku merasa kepedulianmu dengan Sakti itu melebihi sahabat, Kay.
Aku sama sekali gak punya rasa seperti itu, Lam.
Pada awalnya aku mendekati Sakti itu sama seperti kamu.
Penasaran sama Sakti.